Ini pelanggaran hak asasi pejalan kaki.
Dia nyetir pakai mata atau dengkul sih?
Ayo buruan, Kay.
Ibu itu ngajar jam pertama hari ini.
Ibu gak bisa telat.
kalo gak ada yang warna birua
Abang masih belum bisa ngelupain perempuan ini ya?
Kamu tidak usah berpikir yang tidak-tidak.
Saya sengaja mengumpulkan barang-barang lama ini.
Karena akan saya kembalikan ke Kumayan.
Abang masih cinta ya sama dia?
Untuk apa berharap?
Sama orang yang sudah tidak ada.
Saya tunggu di mobil.
Kay, ayo keluar, Kay, ayo kita berangkat.
Ya ampun, buku ini udah bikin aku lupa waktu.
Iya Bu, bentar. Ini lagi mau ganti baju kok.
Ya udah, Ibu kasih kamu waktu 3 menit ya. Cepetan.
Ya itu mah cuci muka doang.
Iya Bu, bentar.
Kamu lagi baca apa?
Ini cuma novel kuno doang kok ya.
Untuk apa Sekar membaca buku itu?
Itu bukan novel fiksi. Itu buku mitologi.
Sayang, maaf banget ya. Udah kamu turun di sini aja ya.
Masalahnya kalau kita putar balik lagi, udah pasti lebih jauh lagi.
Nanti ibu pasti telat banget ke kampus ya, please, please, please.
Ayah, pamit ya.
Yaudah hati-hati ya.
Semua masalah pasti bisa.

Ini.

Lagi. Terus, terus. Lagi.
Itu pasti mobilnya.
Heh, keluar kamu.
Saya harus minta ganti rugi sama orang yang nyetir mobil ini.
Karena dia udah bikin buku saya ini basah dan rusak.
Kamu bisa aja lagi buku tua ini.
Ini cukup kan?
Uang-uang ini nggak lebih berharga daripada buku saya.
Asal Bapak tahu ya, buku saya ini sangat sulit saya dapetin.
Mungkin Indonesia cuma satu-satunya.
Tunggu kamu, tunggu.
Bapak gak mau sama Mbak Dan?
Sedang tidak bisa diganggu.
Saya nggak salah denger nih.
Lihat deh, lihat deh.
Buku kesayangan aku basah.
Gak peduli deh kalau baju aku basah.
Tapi buku aku, sumpah deh aku gak rela banget.
Kay, datang ke acara ini yuk.
Aku tuh lagi keluarin unek-unek.
Kenapa sih kamu malah kasih aku undangan?
Dibaca dulu dong.
Makanya ini itu acara ulang tahun paling fenomenal tahun ini.
Dan lo harus temenin gue ntar malem.
Lagian juga aku gak punya baju pesta.
Oke, lo tuh gak usah urusin itu.
Udah soal baju biar gue yang ngurus aja.
Ya, ntar gue antar pulang juga kok.
Gue jamin deh, acara ini bakalan seru banget.
Di sana bakalan banyak makanan, terus lo bisa makan semuanya.
Oh iya, yang paling penting ini tuh acaranya sakti.
Maksudnya dia pendekar?
Sakti itu nama orang.
Mahasiswa semester.
Tiga. Dia itu ya anaknya konglomerat, kaya raya, terus gantengnya ngalah-ngalahin Mario Maurer.
Jadi papa gue itu sahabatnya papanya Sakti.
Makanya papa gue yang suruh gue ke sana.
Siapa tahu ntar malem gue mau dijodohin sama Sakti.
Ya udah sana lo aja yang datang.
Ya lo tau kan, gue lebih suka baca buku daripada datang ke acara kayak gitu.
Oke, gue janji besok gue bakalan temenin lo ke toko buku buat gantiin buku lo.
Kamu mana suka pergi ke toko buku.
Apalagi toko buku kuno, toko buku bekas.
Sekali enggak, tetap enggak, ya.
Lo kan kenal sama mama gue.
Kalau nggak sama lo tuh gue nggak dikasih keluar malam.
Kok sekarang nggak boleh sama mama kamu?
Aku harus bikin perhitungan sama dia.
Toilet bentar ya.
mau boleh tonton
Ngapain?
Aja coba.
Langsung masuk aja ya?
ngapain aja cobain
Pertanggungjawaban.
Kok sepi sih?
Padahal tadi jelas-jelas si cowok sombong dan sok keren itu masuk ke sini.
Pasti perbuatan orang jahil.